Kayaknya aman, Jay.
Mumpung sepi, kita colong kambing.
Hei, mau apa kalian?
Pak, tolong cepet Pak, datang Pak.
Ada yang mau nyuri kambing kita.
Ke sana, Pak. Ayo, Bu.
Woi, Pak Iman, Pak Iman. Ada apa, Pak? Ada maling tuh mau ambil kambing saya. Cepat, cepat. Woi, woi, woi.
Maling!
Huh.
Willy!
pak pak pak
Berhenti lo.
Aku
Aku.
Please.
Tolong!
Bahar.
Bahar, buka pintunya.
Keluar, keluar, Bahar.
Aduh, udah mau tenggelam. Tolong, Bapak! Bapak! Tolong! Itu malingnya kecebur tuh.
Kecebur tuh.
Kecebur, Pak.
Tenggelam lagi.
Wah, ada apa sih?
Keluarkan pencuri kambing yang masuk rumah kamu.
Pencuri yang mana?
Dari tadi saya sendiri.
Bahkan anak sama istri saya juga nggak ada di rumah.
gua sudah pernah menangis
tolong aja ya
Gua nggak bisa berenang.
Itu udah mau tenggelam itu.
gak ada bantuan
kita davin jualan
Ya orang.
Tuh kan?
Ini siapa? Kata kamu.
Di dalam gak ada siapa-siapa.
Waduh, saya nggak tahu.
Kamu nggak usah pura-pura lagi, Bahar.
Mereka aja udah ngaku kalau kamu ini biang keroknya.
Kita bawa ke kantor polisi aja, yuk.
Pak Bahar, Pak Bahar.
Apa, Bu?
Anak dan istri Pak Bahar nyebur ke empang.
Emang sana, dia lagi sekarat, Pak.
Kamu pikir kamu bisa lari dari kami?
Saya janji, saya nggak akan pergi.
saya gak akan kabur

Saya cuma.
Mau melihat kondisi anak dan istri saya.
Biar, lepaskan dia.
Biar Pak Bahar lihat anak istrinya.
Bram sama Dodi, tolong bawa mereka ke kantor polisi ya.
Billy, bangun, nak. Bangun, Billy.
Bangun.
Ya Allah, ampunilah semua dosa yang hamba lakukan.
Hamba janji ya Allah, kalau istri dan anak hamba selamat, hamba nggak akan mencuri lagi.
Dan akan mencari pekerjaan yang halal.
Anak Bapak tadi kepergok mencuri uang saya.
Terus dia kabur dan terpeleset masuk ke empang waktu kami kejar.
Istri Bapak nekat masuk ke empang mau menyelamatkan anak Bapak.
Iya Pak, mereka berdua dari tadi belum sadar-sadar juga Pak.
Apa yang sudah aku lakukan selama ini?
Sudah memberikan rezeki yang tidak halal.
Dan sudah memberi contoh yang gak baik buat anakku.
Hingga dia meniru perbuatanku.
Dan istriku menikmati uang haram yang aku dapatkan.
Selamatkanlah istri dan anak hamba.
Jangan biarkan mereka menanggung semua kesalahan hamba.
Terima kasih ya Allah.
Sudah menyelamatkan harta yang berharga dalam.
Saya ingin mempertanggungjawabkan perbuatan saya.
Saya nggak mau anak dan istri.
Saya menanggung azab yang harus saya terima.
Jangan dibawa ke kantor polisi suami saya, Pak.
Maafkan suami saya, Pak.
Maafkan ibu-ibu, bapak-bapak semua.
Jangan bawa Papa Billy, Pak.
Jangan dipenjara.
maafin bapak pilih pak
Pak.
maafin bapak pilih pak
Papa pilih.
Pak.
Bagaimana kalau kita memberi kesempatan bertobat untuk Pak Bahar?
Tanpa harus kita penjara.
Lagian percuma juga.
Kambing-kambing kita tidak akan kembali.
Kalau Pak Bahar di penjara.
Juga kita memberi kesempatan.
Untuk Pak Bahar mencari pekerjaan yang halal.
Pak Bahar mengembalikan kambing-kambing kita.
Kita juga untung.
Karena kambing-kambing kita kembali.
Iya, kita semua.
Terserah apa kata Pak Imam aja ya.
Makasih, Bapak-bapak.
Terima kasih, Pak Imam.
Terima kasih bapak-bapak, ibu-ibu semua.
Saya akan mengganti semua.